Brand premium dimulai dari tas, sepatu hingga ikat pinggang dengan harga.
Kisaran puluhan juta tidak hanya digemari oleh wanita, namun pria juga.
Indrato, pria berusia 71 tahun ini, sudah puluhan tahun mengoleksi.
Salah satu brand yang dinaungi oleh Transfashion Indonesia, yakni Aigner.
Wah, udah puluhan tahun aku. Penyebabnya apa? Apakah memang dari kualitasnya kah? Dari kualitas, dari kualitas. Harganya kan lumayan ya. Cuman harganya.
Memang di bawah yang lain-lain. Gitu ya. Kualitasnya gimana? Apa aja yang biasanya? Cukup cukup bagus.
Berdiri sejak 2007, Transfashion Indonesia menaungi brand premium mancanegara seperti Aigner,
Furla, Fine Kapur, Boss, Geox, Kenali hingga Bimba Wailola di Indonesia. Memiliki 5
Gerai di seluruh Indonesia menawarkan busana, tas, hingga aksesoris premium untuk wanita dan pria.
Dengan dukungan penuh ekosistem CT Corp, Transfashion Indonesia turut berbagi kebahagiaan.
Mulai pukul 7 malam hingga 12 malam waktu setempat. Baru sekarang yang kita benar-benar memberikan.
Apa namanya, memberikan diskon yang sangat signifikan sekali untuk customer kami. Up.
Gitu loh. Jadi animonya juga saya rasa harusnya juga cukup baik ya, karena juga mau Lebaran juga seperti itu.
Transfashion Indonesia dan CNN Indonesia merupakan anak perusahaan dari CT Corp.